Petugas imigrasi menggerebek pabrik tambang kapur dan menemukan tiga pekerja kasar asal Tiongkok tanpa dokumen.
Ya, dan penggerebekan ini dilakukan setelah beredar video warga memaksa pekerja asing berhenti bekerja.
Dalam video warga ini terlihat belasan warga menghentikan aktivitas orang asing di pabrik tambang kapur.
Kecamatan Kelapa Nunggal, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Warga menggerebek lantaran sudah sebulan jatah buruh lokal diganti buruh asing oleh pengelola pabrik.
Buntut video ini, kantor imigrasi Bogor menggerebek area pabrik.
Petugas memeriksa mes pekerja asing, lahan tambang, hingga sejumlah mesin produksi cat hasil produksi pekerja asing.
Setelah diperiksa, tiga pekerja asal Tiongkok ditemukan tak mampu menyodorkan bukti dokumen resmi.
Selain bekerja secara ilegal, ketiganya juga terbukti melanggar keimigrasian lantaran bekerja tanpa kitas dan visa.
Kami bersama dengan tim Pora bersama-sama melakukan kerjasama, melakukan penyelidikan bersama.
Dan ternyata.
Tiga orang ditemukan di lokasi kerja dan terhadap tiga orang ini langsung akan kami periksa dan dalami apa kegiatannya di sini.
Dan apabila terdapat pelanggaran keimigrasian, kita akan langsung berikan tindakan keimigrasian.
Buruh lokal yang bekerja di pabrik tambang kapur mengaku ada sejumlah tenaga kerja asing yang bekerja di pabrik tersebut.
Konsentrat. Bikin apa nih, Pak?
Bikin bahan cat.
Bikin bahan cat. Ini udah berapa lama nih, Pak?
Hampir 7 bulan jalan.
7 bulan jalan.
Selama di sini memang benar ada warga Cina, Pak?
Banyak. Ada berapa, Pak, kira-kira?
Kalau masalah banyak yang kurang tahu, tapi ada 10 orang.
Tinggal di sini, Pak?
Iya, di sini di mes.
Sementara 7 WNA lainnya masih diburu.
Mereka digelandang ke kantor imigrasi Bogor untuk menjalani pemeriksaan.
Lebih lanjut. Muhammad Juanda, Bogor.
Usai ditangkap di wilayah pabrik tambang kapur Kelapa Nunggal,
10 orang warga negara Tiongkok langsung dideportasi imigrasi Kota Bogor, Jawa Barat pada Rabu siang.
Dari hasil pemeriksaan, mereka terbukti menjadi tenaga kerja asing ilegal.
Lantaran kitas dan visa yang dikantonginya berizin wisata.
Selain bermukim tanpa izin, mereka juga diketahui tengah mengerjakan proyek pabrik di lokasi.
Dari hasil pemeriksaan, rombongan buruh Tiongkok ini terbukti melanggar aturan keimigrasian.
Mereka diduga sebagai tenaga kerja asing ilegal.
Lantaran kitas dan visa yang dikantonginya hanya berizin kunjungan wisata.
Bahkan sebagian WNA di antaranya malah menggunakan dokumen kadaluarsa.
Akibatnya, 10 warga Tiongkok ini langsung dideportasi petugas.
Dan dipulangkan melalui bandara dengan jadwal penerbangan pada Rabu sore.
Mereka dokumen ada.
Tetapi izin tinggal jenis visanya visa kunjungan, jenis visanya 211.
Mereka memang dalam hal ini, dalam visa kunjungan itu.
Boleh kunjungan, tetapi nggak boleh bekerja.
Dalam hal ini mereka apabila nanti diketemukan dalam pemeriksaan.
Melakukan pekerjaan di sana, sanksinya memang deportasi.